Kalau kita lihat seluruh persoalan pemilu ini terjadi akibat abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi akibat nepotisme.
Sehingga meskipun kecurangan dari hulu ke hilir ini dirancang untuk tidak ada bukti.
Tetapi kami mampu menampilkan bukti-bukti yang
Otentik, yang genuine, baik dari para pakar maupun juga saksi lapangan dari PDI Perjuangan.
Bagaimana sumber daya negara digunakan, kemudian alat aparatur negara yang seharusnya netral itu juga dikerahkan.
Dan ada manipulasi hukum di Mahkamah Konstitusi, itu tidak bisa ditutup-tutupin.
Yang kedua, melihat bagaimana sahabat pengadilan itu bergerak.
Begitu banyak perguruan tinggi yang bergerak, para guru besar.
Yang menjadi sahabat pengadilan untuk memberikan fakta-fakta.
Agar hakim MK betul-betul dapat mengedepankan sikap kenegarawanan.
Sehingga berdasarkan objektivitas yang ditampilkan dalam sidang MK.
Kami meyakini hakim MK akan mengambil keputusan terbaik.
Karena kalau tidak dikoreksi, maka tidak akan ada pemilu ke depan.
Tidak akan ada lagi yang berani untuk mencalonkan sebagai calon pemimpin tanpa dukungan kekuasaan.
Menempatkan rakyat sebagai pemegang kedaulatan tertinggi.
Bukan kekuasaan dari seorang pemimpin.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.